Suasana alun-alun Kota Garut, Jawa Barat pada Minggu pagi pasca gempa bermagnitudo 6,1 pada Sabtu sore kemarin.
Berjalan seperti biasa, warga memadati alun-alun untuk berolahraga, sarapan hingga membawa anak main.
Meski dihantui kekhawatiran, mereka tetap beraktivitas secara normal. Warga mengaku tidak merasakan gempa susulan.
Di dunia maya muncul sejumlah video kerusakan gempa parah dilengkapi tulisan Garut.
Padahal kenyataannya adalah video itu bukan di Garut, melainkan di Cianjur beberapa waktu lalu.
Hingga Minggu pagi, BPBD Kabupaten Garut masih melakukan pendataan dampak kerusakan akibat gempa magnitudo 6,1 tersebut.
Sejauh ini kerusakan rumah warga diketahui mayoritas ringan dan sedang.
Kemarin kerasa lagi gempa susulan nggak?
Enggak, cuma sekali aja jam 4 kemarin. Sekali aja jam.
Satu orang dilaporkan terluka dan 21 rumah lainnya rusak.
Akibat gempa bermagnitudo 6,1 yang melanda Kabupaten Garut. Bantuan mulai didistribusikan ke sejumlah daerah kepada korban gempa.
Sebanyak 6 kecamatan di Kabupaten Garut terdampak gempa.
Setidaknya 21 rumah serta satu fasilitas pendidikan mengalami kerusakan di Kecamatan Pakenjeng.
Selain itu, seorang warga asal Kecamatan Slawi mengalami luka usai tertimpa genting rumah yang jatuh.
Korban sudah mendapatkan penanganan di puskesmas tempat.
BPBD Kabupaten Garut memperkirakan kerusakan akibat gempa tidak parah karena epicentrum gempa memiliki kedalaman mencapai ratusan kilometer di selatan Kabupaten Garut.
Data yang masuk cuma 21 rumah yang itu pun hanya terdampak retak-retak biasa.
Masih terdampak, bukan terdampak, masih terdampak, hanya retakan rambut biasa.
Betul ada korban yang terluka juga, Pak?
Di Selaawi. Itu untuk korban yang tertimpa, betul ada di Selaawi, hanya mungkin itu ketimpa genting ya.
Walaupun dampak gempa tidak terlalu parah, namun BPBD Kabupaten Garut, Jawa Barat mulai menyalurkan bantuan logistik menuju Kecamatan Pakenjeng melalui jalur darat.
Selain beras dan makanan siap saji, kebutuhan alat mandi serta selimut dikirim untuk korban gempa.
Jumlah logistik ini masih terbatas disesuaikan dengan laporan kerusakan yang masuk.
Sementara itu, suasana alun-alun kota Garut, Jawa Barat pada Minggu pagi berjalan seperti biasa.
Warga memadati alun-alun untuk berolahraga, sarapan, hingga membawa anak bermain.
Meski dihantui kekhawatiran, mereka tetap beraktivitas normal.
Warga mengaku tidak merasakan gempa susulan.
Banyak juga warga yang.
Takut masih tapi, Neng?
Takut ada, tapi insya Allah semuanya aman. Aman.
Masih kerasa nggak ada gempa susulan nggak?
Nggak ada ya?
Hingga Minggu pagi, BPBD Kabupaten Garut masih melakukan pendataan dampak kerusakan akibat gempa magnitudo 6,7.
Sejauh ini kerusakan rumah warga diketahui mayoritas ringan dan sedang.
Deden Rahadian, Garut, Jawa Barat.